Ya, konsep penataan trotoar sepanjang 6 km di Jalan Jenderal Sudirman hingga MH Thamrin tersebut.
Disambut positif oleh warga DKI Jakarta.
Menurut warga, sudah saatnya Pemprov mengembalikan fungsi awal trotoar yang ramah bagi pejalan kaki.
Salah satu hal yang masuk dalam konsep baru penataan trotoar adalah penambahan lebar trotoar.
Langkah ini dinilai penting untuk mewujudkan lebar trotoar yang ideal.
Selain itu, pojok seni di 4 titik trotoar di Jakarta juga akan disediakan bagi para warga yang ingin berkegiatan. Dengan diperluasnya dan
Fasilitasi di trotoar tentunya kami sangat senang sekali karena akan menambah kenyamanan ketika kami beraktivitas. Dengan adanya dikembangkan seni di jalan-jalan itu udah bagus ya. Maksudnya kita dukunglah pimpinan yang baru nih, gubernur yang baru ini kita dukung. Saya pun pejalan kaki seperti itu, terutama angkutan umum, saat itu kan sangat macet sekali menurut saya.
Jadi kalau misalkan ada pelebaran jalan itu bagus sekali.